Titik tebing setinggi 20 meter longsor terekam kamera warga.
Longsor menutup sebagian badan jalan di Kabupaten Mamasa, Sulawesi Barat.
Peristiwa ini sempat menimbulkan kepanikan sebab saat longsor.
Sejumlah kendaraan sedang melintas di sekitar lokasi.
Warga mengatakan longsor dari tebing yang dekat dengan permukiman ini.
Pemerintah daerah diharapkan segera mengantisipasi terjadinya longsor susulan.
Mengingat dekat dengan permukiman dan merupakan akses utama menuju Kota Mamasa.